Tim Indonesia tampil dominan pada hari terakhir pertandingan cabang olahraga blind judo di ASEAN Para Games 2023 Kamboja.
Bertanding di Youth Federation Hall Phnom Penh, tim beregu putra dan tim beregu putri Indonesia berhasil menyumbangkan dua emas.
Menurunkan Junaidi pada kelas 60 kg, Sahrul Sulaiman pada kelas 73 kg, Tony Ricardo Mantolas pada nomor 73 kg,
Indonesia berhasil unggul 2-1 atas Thailand.
Sementara di nomor beregu putri, Novia Larasati di kelas 48 kg, Maria Lam Sihotang dan Roma Siska Tampu Bolon di kelas 57 kg.
Mereka berhasil mengalahkan tim Thailand dan tuan rumah Kamboja.
Masyarakat Indonesia. Meski berhasil menjadi juara umum, pelatih kepala blind judo Indonesia Imam Kuncoro meminta anak asuhnya tidak berpuas diri.
Tim akan melakukan evaluasi karena mereka akan bertanding di ASEAN Para Games 2023 Guangzhou November nanti.
Sebetulnya Asian Para Games yang di Kamboja ini target antara kami.
Karena kami bulan November ada kejuaraan.
Di Guangzhou Asia Para Games.
Nanti 6 atlet yang akan kami kirim untuk memperkuat di sana.
Kontingen Indonesia di cabang olahraga blind judo menjadi juara umum setelah memperoleh 11 emas dan 5 perak di ajang ASEAN Para Games 2023 Kamboja.